Putri Anastasia bagian 4.
Di negeri yang tidak jauh.
Ya, kurasa cerita ini tidak perlu diperkenalkan ataupun pahlawan kita.
Yeay! Super Asia, Super Asia, Super Asia!
Terima kasih, sayang.
Ingat, kekuatan ada di pikiran.
Anastasia melanjutkan pekerjaannya membantu orang dan menyebarkan cinta.
Tapi seperti setiap pejuang lainnya.
Dia membutuhkan tidur.
Apa yang terjadi? Ini masih gelap.
Ayahmu meminta kehadiranmu, Anna. Ini penting.
Ayah, apa semua baik-baik saja?
Tidak, Anastasia, ada yang salah dengan kerajaan kita.
Lihat keluar.
Anastasia melihat bahwa lampu rumah orang-orang menyala.
Tidak ada yang tidur.
Anastasia, kerajaan kita sedang diserang.
Anastasia bergabung dengan pasukannya dan mereka berbaris ke kota.
Tapi mereka tidak melihat perampok, tidak ada bandit, dan tidak ada pencuri.
Mereka semua hanya orang-orang dari kerajaan mereka.
Jangan khawatir, kami di sini untuk melindungi kalian.
Super Asia, itu kau, bantu kami bertarung.
Putri, lihat itu. Pasti ada ratusan dari mereka.
Dalam beberapa hari mendatang.
Tanzonga mencoba yang terbaik untuk berurusan dengan para goblin.
Haiya!
Menendang pohon itu menyenangkan bagimu mungkin.
Tapi dalam kekacauan ini, sesuatu yang aneh terjadi.
Saat Anastasia menutup matanya karena frustrasi.
Dia tanpa sadar menggandakan dirinya sendiri.
Setiap situasi stres memberi kita kesempatan untuk menemukan kekuatan dalam diri kita.
Anna, kau menemukan kekuatanmu.
Saat Anastasia menggandakan dirinya.
Dia terkejut melihat bahwa para goblin juga menggandakan diri.
Oh.
Oh, ini tidak.
Membantu.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak tidak
Lain.
saya harus pergi ke luar sana
Akhirnya, Raja Rubin menyatakan Tanzonga berada di bawah pengepungan dan orang-orang diberi perlindungan di dalam istana sampai ancaman goblin diatasi.
Ayah, goblin adalah makhluk ajaib tertua. Kita harus pergi ke dasarnya, dan bukan hanya melalui kekuatan, tapi melalui kesabaran dan strategi.
Mungkin sudah saatnya kau mencari bantuan dari negeri penasihat.
Negeri penasihat? Aku pikir itu adalah mitos.
Tak seorang pun yang aku kenal pernah bisa bertemu dengan mereka, tapi kita harus mencoba.
Kau harus menyeberangi lembah para menteri dan melakukan perjalanan melalui pegunungan berbahaya.
Ayah, izinkan aku pergi segera.
Goblin adalah makhluk yang paling nakal dan tidak ada batasan untuk kenakalan mereka yang membuat mereka berbahaya.
Aku percaya padamu. Kami akan mempertahankan istana sampai kau kembali.
Anastasia segera pergi dan membiarkan pasukan membimbingnya.
Dia melakukan perjalanan melalui pegunungan berbahaya dan mencapai sebuah lembah.
Ada sebuah kota kecil di sana yang tampak disergap oleh elang besar.
Itu dia Super Asia, sang penjaga malam. Aku telah mendengar tentang dia.
Tidak, tidak. Belok kiri, burung.
Super Asia, kau adalah satu-satunya yang aku lihat dalam tahun-tahun hidupku yang menunggangi elang perkasa.
Kami berhutang budi padamu.
Aku melakukan apa yang akan dilakukan siapa pun di tempatku. Meskipun aku harus mengakui menerbangkan elang itu menyenangkan.
Hah, kau bisa bicara? Ya, tapi mereka tidak bisa mengerti apa yang kukatakan.
Tapi bagaimana mungkin? Ada banyak hal tentang kekuatanmu.
yang mencari ku
Melayanimu. Oh, itu terlalu.

Tapi jika kau sungguh ingin membantu, aku mencari negeri penasihat.
Bisakah kau membawa aku ke sana?
Dengan senang hati.
Super Asia! Super Asia!
Super Asia, sungguh wanita yang luar biasa.
Elang turun di puncak bukit.
Kau harus pergi ke arah itu.
Kau akan menemukan lorong gelap yang akan membawamu ke negeri nasihat.
Terima kasih, burung perkasa.
Tapi berjanjilah bahwa kau tidak akan menyusahkan siapa pun lagi.
Aku berjanji padamu, Super Asia.
Kau mengajariku bahwa kita dapat melakukan hal besar jika kita menggunakan kekuatan kita demi kebaikan.
Aku akan berada di sana kapan pun kau membutuhkan.
Dia memasuki jalan gelap.
Wow, pasti sudah berjam-jam aku berjalan melewati jalan ini.
Aku pikir negeri nasihat akan penuh dengan cahaya dan kebijaksanaan.
Kenapa di sini gelap sekali?
Karena kau harus berada dalam kegelapan untuk menghargai cahaya super rahasia.
Dalam hitungan detik, jalan itu hampir meleleh.
Mendapati.
Dirinya berada di taman yang sangat indah.
Selamat datang di alam kuno, Putri Anastasia.
Bagaimana kau bisa tahu namaku?
Oh, kami tahu siapa kau.
Dan kami juga tahu mengapa kau ada di sini.
Kami adalah penjaga kerajaan.
Putri, kami membantu mereka yang mencari bantuan dan layak mendapatkannya.
Dan kau berkali-kali membuktikan dirimu sebagai wanita pemberani dan bijaksana.
Kau harus memberitahuku cara untuk membantu rakyatku.
Mereka telah menyerang desamu karena mereka melebihi jumlah pasukanmu.
Dan mereka tahu itu.
kekuatanmu tidak menakutkan mereka
Kekuatanmu tidak menakutkan mereka.
Kami dapat membantu menangkap mereka.

Tapi kau harus menemukan cara untuk mendisiplinkan mereka.

Trikira dan Omis menaruh sepanci emas dan botol kecil di depan Anastasia.
Labu ini berisi ramuan ajaib.
Gambarlah sebuah lingkaran di tanah dengan itu dan simpan pot emas ini di tengah.
goblin bisa menolak apapun
Tapi bukan emas murni yang disihir dengan magis.
tapi bukan emas murni yang disihir dengan magis
Begitu mereka berada dalam lingkaran, mereka tidak akan bisa keluar tanpa kau menyeka ramuannya.
Semoga berhasil, Putri.
semoga berhasil putri

Kau pikir ini akan berhasil?
Dan itu berhasil.
Para goblin tertarik pada emas ajaib.
Dan terperangkap di tengah lingkaran.
Sekarang, mau diapakan mereka?
Ayah, mereka tidak akan menyebabkan luka yang menyedihkan.
Kita tidak bisa menghukum mereka.
Tapi mungkin menyusahkan kita lagi.
Serahkan itu padaku.
Raksasa, negeri ini dikutuk.
Kalian menyusahkan orang-orang.
Kalian harus berurusan dengan dia.
Tidak, kami tidak mau.
Kami tidak mau.
Sekarang setelah kita menyelesaikannya.
Sepertinya kalian bisa pergi dengan damai.
Dan sedikit takut mungkin.
Para goblin dibebaskan dan dikawal kembali ke tempat asal mereka.
Anastasia, kau sekali lagi menyelamatkan kami.
Tapi perjalanan ini telah mengajariku lebih dari sekedar keberanian.
Aku telah belajar pengampunan.
Dan fakta bahwa kekuatanku belum ditemukan.
Kepalaku akan berputar sekarang.
Kedamaian dipulihkan di Tanzonga.
Dan elang yang perkasa, dia mengambil kesempatan untuk berbuat baik dengan teman tercintanya, Super Asia, di sisinya.